Pelaku penembakan istri TNI di Semarang, Jawa Tengah diduga merupakan kelompok bayaran yang mengaku mendapat imbalan dari suami korban, Kopral 2M.
Seberapa benar dugaan ini? Kita tanyakan ke produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko. Selamat siang, Damar.
Damar, kita ingin konfirmasi terlebih dahulu apa benar kelompok bayaran yang kemudian melakukan upaya pembunuhan terhadap Rina Wulandari, istri TNI ini disuruh oleh suaminya sendiri?
Selamat siang, Ferdi. Jadi memang tadi yang sempat disampaikan rilis oleh Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Polisi Ahmad Lutfi didampingi oleh Pangdam Diponegoro Mayjen TNI Widi Pujistiono.
Kalau memang Kopda M ini telah merencanakan beberapa aksi pembunuhan terhadap istrinya.
Dan saat yang terakhir pada eksekusi 18 Juli lalu memang dia melibatkan beberapa pelaku, bisa dikatakan pembunuh bayaran, untuk menembak mati istrinya sendiri.
Untuk sejauh mana kronologis pengungkapan ini, di samping saya sudah ada Bapak Kapolda Jawa Tengah, Irjen Polisi Ahmad Lutfi yang akan menceritakan.
Bagaimana kronologis pengungkapan dan motif sebenarnya dari peristiwa penembakan istri TNI 18 Juli lalu.
Ini Bapak bisa dijelaskan apa yang sebenarnya terjadi pada peristiwa ini?
Baik, terima kasih rekan-rekan dari CNN bahwa memang motif yang ditemukan, motif itu muncul kalau tersangka sudah tertangkap.
Selama ini yang sudah kita amankan adalah 5 orang tersangka.
Penetapan tersangka yang motifnya adalah.
Untuk mendapatkan upah.
Kemudian modus operandinya mereka adalah dengan melakukan penembakan biadab.
Tetapi motif daripada suami korban karena dia punya will, itu intinya.
Pengungkapan yang kita lakukan adalah berdasarkan pengembangan daripada scientific crime investigation ya, yang kita lakukan dari IT.
Kemudian lidik manual secara bersama-sama karena kasus ini sangat menarik sekali.
Karena ini menyangkut Persit ya, keluarga besar TNI.
Kita gandenglah Kodam 4 Diponegoro dan Kodim serta Polresta dalam hal ini ujung tombaknya.
Untuk kita ungkap yang dalam ini spottingnya dari Kodam, kita melakukan kegiatan-kegiatan kepolisian.
Kemudian dari informasi yang berkembang, pengamanan yang kita lakukan adalah.
Orang sudah kita kembangkan, dua orang ini sebagai eksekutor, yang itu disuruh oleh suaminya.
Eksekutor ini disuruh oleh suaminya untuk melakukan penembakan.
Kemudian dua orang lagi sebagai pengawas.
Dan satu orang itu sebagai pemasok senjata.
Artinya kenapa ini adalah pembunuhan berencana bahwa.
Bahwa pelaku, ulangi, suami korban sudah memerintahkan tersangka Gondrong CS.
Untuk membeli senjata di suatu tempat yang sudah kita amankan.
Setelah senjata didapat.
Tanggal 18 pukul 8 mereka sudah merencanakan untuk melakukan pembuntutan untuk penembakan.
Sehingga jam J-nya jam 11, korban saat mengantar jemput anaknya, dilakukanlah penembakan satu kali.
Pada saat dilakukan penembakan satu kali, rupanya suami itu melihat di lantai atas.
Jadi di lantai atas itu ada CCTV, suaminya melihat monitor.
Begitu istrinya ketahuan ditembak masih berjalan.
Diperintahkan kembali itu eksekutornya.
Jadi eksekutornya setelah nembak dia pergi.
Di 200 meter ada pos di sana.
Kemudian ditelepon lagi bahwa itu istri saya nggak mati.
Kemudian kembali lagi untuk dilakukan penembakan.
Ini dua kali penembakan.
Itu kita dapatkan keterangan dari pelaku yang sudah kita amankan.
Artinya ini match dengan petunjuk bahwa.
Penembakan pertama atau kedua kita tidak tahu.
Bahwa di TKP.
Itu kita temukan satu proyektil.
Yang mungkin saat itu adalah tembus.
Dan satu proyektil lagi bersarang di tubuhnya.
Artinya dua kali tembakan match dengan apa yang diperintahkan oleh suami kepada.
Eksekutor yang dilakukan. Demikian.
Ada indikasi memang ini pelaku kelompok pembunuh bayaran.
Ada bukti apa itu, Pak?
Maksudnya ada pemberian imbalan yang sudah diterima.
Oke, jadi begini.
Pada saat telah dilakukan eksekusi atau kegiatan penembakan itu.
Bahwa di rumah sakit.
Di rumah sakit suami korban mengantar.
Di rumah sakit suami itu ditelepon oleh eksekutor.
Jadi dua grup.
Grup 1 utuh-utuh eksekusi.
Grup 2 mengawasi.
Setelah melakukan kegiatan, dia berpencar, berkumpul lagi di rumahnya pelaku eksekutor.
Di sana timbul komunikasi lewat handphone kepada suaminya bahwa.
Minta uangnya diberikan.
Kemudian di dekat minimarket mereka ketemu.
Diberikanlah uang 120 juta.

Ada yang dapat 30, ada 20.
Bahkan salah satu bukti yang kuat.
Salah satu pelaku itu sudah membelikan emas, kalung.
Berhasil kita sita.
Ada beberapa pengakuan dari tersangka yang menyebut.
Kopda M sendiri sempat merequest atau mengorder rencana pembunuhan beberapa kali.
Jadi ini memang kita perlu cross check ya.
Ini baru keterangan sepihak.
Kenapa ini pembunuhan berencana?
Memang sejauhnya sebelumnya satu bulan sebelum kejadian.
Bahwa si babi ini disuruh untuk satu menghabisi istrinya.
Dengan cara satu diracun.
Yang kedua pura-pura dimaling rumahnya.
Dengan cara rumahnya digembok dan lain sebagainya.
Tapi saat itu nggak jadi.
Karena si ibu ini lagi membawa anaknya yang masih kecil.
Kemudian yang ketiga dia diracun dengan kecubung.
Dan yang terakhir dilakukanlah eksekusi penembakan.
Artinya perencanaan ini sudah jauh-jauh hari dilakukan.
Oleh suami kepada istrinya.
Apakah ada memang peristiwa perencanaan pembunuhan ini dengan.
Mungkin ada memang aktor intelektualnya atau melibatkan will dari pacar dari Kopda M.
Jadi hasil pemeriksaan yang telah kita lakukan pemeriksaan adalah.
8 orang KP.
Di antaranya saksi willnya itu atas nama R.
Yang sekarang di bawah perlindungan LPSK kita.
Yang artinya bahwa yang bersangkutan menerangkan.
Benar bahwa suami pada saat selesai melakukan eksekusi.
Suaminya itu menemui pacarnya atau namanya R itu tadi.
Untuk kabur bersama-sama.
Tetapi Willnya tidak mau.
Itu mau.
Kemudian kita amankan dari hasil keterangan yang telah dilakukan.
Dan sampai sekarang.
Si suaminya masih belum kita amankan.
Dan saya menghimbau untuk segera merencanakan diri.
Karena kita akan buru sampai kasus ini tuntas.
Demikian tadi penjelasan dari Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Polisi Ahmad Lutfi.
Seputar hasil penyelidikan sementara.
Dari kasus penembakan istri TNI di Semarang ini.
Di mana tim gabungan Polri dan TNI telah meringkus 4 tersangka.
Yaitu 4 merupakan pelaku eksekutor.
Dan satu orang di antaranya merupakan dari penyedia senjata api.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko.
Dari Semarang, Jawa Tengah.